Kang Irot, Kang Tatang buat masalah jalanan.
Tatang udah ganggu orang-orang jalanan, Pak.
Semua orang yang naik motor dikejar sama Tatang.
Si Adun teh ke mana?
Dari pagi sampai sekarang belum pulang juga.
Takut ngompol lagi dia.
Mau ketemu dokter Clara ya?
Cucu teh ke sini mau ngobrol sama Kang Iip.
Yaudah tuh.
Ada hal penting yang harus cucu kasih tahu.
Kalau bisa mah jangan ngobrolnya di sini.
Mari, Cu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Sep, cucu ada apa ya?
Kalau urusan sama cucu mah pasti soal kerjaan istrinya dong.
Nggak usah dibuka sepatunya.
Sudah tanggung, sudah dibuka sebelah.
Duduk, Kang Encuy.
Ada apa, Kang Encuy?
Mamsnya aku lagi keluar kota.
Saya boleh lihat kartu kakaknya Ciyoyo enggak?
Kartu keluarga.
Kalau itu mah aku nggak tahu disimpan di mana sama Moms.
Ya udah tuh, hatur nuhun nya.
Ya udah kalau gitu Kang Cuy pamit dulu.
Aku boleh pesen cilok nggak?
Boleh atuh, berapa?
Siap, tunggu sebentar ya.
Jangan pedes-pedes yuk ciloknya.
lagi lumayan mem argent
gudang kebelet belet aquellah suamiku
Kangen cuy, kok nggak pergi bikinin aku?
jangan bikin mabok artificial
Si Melehoy udah di sini aja.
Kok baru pada sampai?
Kan motor saya udah ketemu.
Ngejar motor Dadang, Dadang ngejar motor.
Kok yang dikejar motornya Kang Dadang?
Gak usah banyak nanya, Doi.
Kang Sobri, beresin taman dong.

Begini, Kang.
Ceeha dipulangin.
Katanya Ceh gak bisa kerja.
Dikomplain sama majikannya.
Nggak mungkin, cu.
Eha kan sudah biasa mengerjakan kerjaan rumah.
Tapi cucu dapat laporannya.
Seperti itu, Kang.
Siang Ceu Ehat.
kamu tahu tuh
Kang Irot, Kang Tatang buat masalah jalanan.
Pak, Tatang udah ganggu orang-orang jalanan, Pak.
Semua orang yang naik motor dikejar sama Tatang.
Adun teh ke mana?
Dari pagi sampai sekarang belum pulang juga.
Ternyata kawanan perampok itu kelompok profesional.
Spesialis perampok rumah-rumah kosong.
Itu masuk kakak siapa?
Coba kamu cek di kantor desa.
Dia masuk kakak siapa?
Kantor desa kan punya komputer.
Bisa nyari lebih cepat.
Barusan Bapak ngecek.
Namanya tidak terdaftar di warga Ciraos.
Ya, mungkin emang belum terdaftar kali, Pak.
Semua warga Cibarengkok masuk data.
Yaudah besok Sobri cek, ya.
Sekarang dia perlu buat nikah.
Oh yaudah, Sobri sekarang sana.
Gue jalan dulu.
Ucuy belum datang juga mengantar KTP sama kakak.
Bisa-bisa KUA-nya keburu tutup.
Mungkin besok apa?
Besok itu hari Sabtu.
Sabtu sama Minggu KUA itu tutup.
Jadi harus nunggu lagi hari Senin.
Bisa-bisa tertunda jadwal pernikahannya Mimin.
Lama juga Iip ya, Dung.
Mungkin Eha ada masalah, Sep.
Eh, itu dia udah datang.
Mau ke mana, Ip?
Tumben udah pulang jam segini.